Tidak memiliki ponsel untuk belajar daring.
Rusli, siswa kelas 1 SMP Negeri 27 Makassar,
Memilih pergi ke sekolah setiap pagi.
Sebelum masuk kelas, ia diwajibkan mencuci tangan dan mengenakan masker.
Setelah itu, Rusli menuju laboratorium komputer dan mulai menggunakan komputer sekolah.
Hanya Rusli, siswa yang hadir di sekolah tersebut.
Karena keterbatasan ekonomi,
Keluarganya meminta pihak sekolah mengizinkan Rusli menggunakan komputer sekolah.
Untuk belajar daring di tengah pandemi virus corona. Rusli ini.

Pekerjaan sebagai buruh harian.
Membuat ayah Rusli kesulitan memenuhi perlengkapan untuk belajar daring.
Kenapa datang ke sekolah setiap hari?
Nggak ada HP-nya.
Pihak sekolah belum bisa memastikan waktu yang tepat untuk belajar dengan tatap muka.
Apalagi jumlah kasus positif COVID-19 di Makassar.
Masih terus meningkat.
Sementara itu di Kampung Kebon Jukut,
Kelurahan Babakan, Kota Bogor, Jawa Barat.
Sejumlah siswi SD dan SMP menyeberangi bantaran Sungai Ciliwung.
Demi mencari sinyal di ruang terbuka.
Mereka bahkan terpaksa belajar di atas bebatuan sungai.
Untuk mengerjakan tugas daring dari sekolah.
Jika kondisi sinyal seluler bagus,
Para siswa ini setiap hari sekolah daring di selasar bantaran sungai.
Lantaran area permukiman minim jaringan.
Para orang tua pun harus ikut mendampingi anaknya sekolah daring.
Karena was-was bahaya arus sungai.
Gimana alasan memilih belajar di kali ini?
Bisa tiap hari di sini.
Sama teman-teman atau?
Iya, sama teman-teman. Iya.
Ada kendalanya ya dari satu dari kuotanya.
Terus kadang jaringannya lemot ya.
Terus ketiganya kita kan ibu-ibu repot ya sama kerjaan.
Apalagi ibu-ibu yang jualan, repot pinggir kali.
Setiap hari.
Emang di sini jaringannya bagus atau gimana?
Kadang bagus, kadang jelek.
Para siswa dan orang tua berharap.
Pemerintah segera melonggarkan sekolah tatap muka berprotokol.
Karena sistem daring dinilai memberatkan biaya.
Belum lagi akses internet lemah di pemukiman yang kerap merepotkan pola belajar daring.
Tim Liputan CNN Indonesia.